Permen itu menurut saya harus dicabut.
Sebenarnya kalau kita bicara pramuka jangan hanya sekarang.
Artinya kita harus berawal dari sejarah.
Sejarah berdirinya Pramuka, ya, dari zaman kemerdekaan.
Sebelum kemerdekaan itu Pramuka sudah aktif dan sudah ada.
Dan dulu namanya Pandu-Pandu ya, disatukan jadi Pramuka.
Di TAP MPR juga ada, terus kepengurusan kita juga dikuatkan.
Dengan keputusan Perpres ya Presiden.
Saya kira kita berpedoman pada itu.
Kalau itu tadi ada dari kementerian.
Saya kira itu harus dilihat ya, dilihat sejarah diulang.
Pada prinsipnya sebenarnya bagi kita pramuka.
Kalau kita bicara tadi sejarah dan dasar-dasarnya kita.
Ada sampai tadi teman-teman juga melihat bahwa kita dilantik oleh Presiden.
Dan Presiden sebagai Kamabinas ya, pembimbing nasional Gerakan Pramuka.
Nah, keputusan itu kan ada perpresnya.
Jadi saya kira kita mengacu kepada keputusan yang tertinggi.
Oleh sebab itu mungkin ya kemarin permen itu menurut saya harus dicabut.
Karena kalau kita mau mulai dari itu ya kita harus secara lengkap keseluruhannya. Ya.
Harus ada izin keputusan Perpres juga gitu ya.
Hanya melalui keputusan menteri.